Sebuah wihara di Malang memiliki tradisi tersendiri saat bulan Ramadan.
Tradisi tersebut yakni berbagi buka gratis kepada warga tak mampu selama sebulan penuh.
Kegiatan ini sebagai bentuk toleransi antar umat beragama untuk menghormati umat muslim yang sedang menjalankan ibadah puasa.
Beginilah tradisi berbagi makan untuk berbuka gratis yang rutin dilakukan oleh Vihara Sukhavati.
Sanggar Suci Lawang Malang sejak tahun 98 saat krisis ekonomi melanda Indonesia.
Tradisi ini dilakukan sebulan penuh sejak awal bulan Ramadan hingga takbir hari raya.
Dengan menu yang berganti setiap harinya, selalu dipenuhi warga yang mayoritas kurang mampu.
Awalnya kegiatan dilakukan di halaman vihara.
Namun lantaran setiap tahun warga yang datang mendapatkan buka gratis ini semakin banyak.
Akhirnya, pengurus vihara memindahkan kegiatan ini di

Pengurus sendiri tidak membatasi siapa pun yang ingin mendapatkan buka gratis di sini.
Setiap hari, pengurus vihara menyediakan 200 hingga 300 porsi nasi lengkap dengan minum untuk dibagikan secara gratis.
Kegiatan ini sengaja digelar sebagai bentuk toleransi untuk menciptakan kerukunan antar umat beragama.
Ya, kerukunan lebih kencang.
Terjalin. Kita.
Langsung seperti tulang karang blusukan tapi di sini.
Buka gratis ini pun mendapat apresiasi positif dari masyarakat.
Bahkan ada yang setiap tahun datang rutin ke tempat ini untuk menikmati santap buka gratis.
Saya pribadi loh ya.
Saya pribadi ya bagus ini.
Masalahnya kan saling membantu lah.
Kalau bagi yang mampu gitu kan nggak penting ini.
Tapi kalau bagi yang masih kurang cukup.
Kadang buka aja masih susah kan.
Warga berharap vihara akan terus menggelar bagi makan.
Berbuka gratis setiap tahunnya untuk orang-orang kurang mampu.